Dalam bahasa Dawam, orang timur menyebutnya Haumeni, yang berarti kayu wangi.
Jauh sebelum menjadi komoditas perdagangan dunia, pohon cendana dikeramatkan.
Orang di Pulau Timor sering menggelar ritual khusus agar cendana tumbuh subur dan semakin harum.
Cendana itu sebenarnya dia secara historiografi itu mulai dari abad-abad silam.
Dia memimpin apa namanya karakter kehidupan manusia dan masyarakat.
Lalu nanti orang bilang secara ekonomis menuju hidup sejahtera.
Praktisnya karena jual cendana dapat duit.
Sekitar abad ke-7, perantara dari Gujarat, India mencari cendana sampai ke Pulau Timor.
Perdagangan cendana semakin mendunia di abad ke-14 dari India, Tiongkok,
Cerita indah itu berakhir pada 1980-an seiring pembukaan lahan dengan membakar.
Eksploitasi ditambah kebijakan pemerintah daerah yang mengatur kepemilikan cendana.
Kala itu, pohon cendana diklaim milik negara, sekalipun itu tumbuh di kebun warga.
Kayu harum ini menyimpan kisah pedih.
Cendana menawarkan kesejahteraan.
dan juga bagi yang memilikinya
Ya, ada beberapa istilah, ya pohon masalah, ada yang bilang ini kayu setan.
Ini adalah bekas pabrik penyulingan minyak cendana terbesar di Indonesia, Tropical Oils.
Sama sekali sudah tak tercium lagi aroma wangi minyak cendana dari pabrik ini.
Bahkan di masa jayanya, ketika pabrik ini beroperasi,
Warga di sekitar mencium aroma wangi cendana di radius sampai 200 meter.
Namun sejak 2006, pabrik ini kolaps karena kekurangan bahan baku.
Dan yang tersisa adalah gedung-gedung terbengkalai yang rusak dimakan usia.
Dan juga mesin yang berlumur karat.
ini tanah dari tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh dua
Iya, di dekat.
Kalau kondisi dulu Pak memang jaya sekali ini Pak. Ini.
Terlalu jaya, cuma satu di NTT, Pak, ini.
Kalau sekarang ya sudah mubazir nih Pak, sudah ada hasil apa-apa lagi.
Industri bernilai jutaan dolar itu berganti memproduksi tempe.
Setelah 3 dekade, belakangan pemerintah daerah sadar ada yang salah dengan kebijakan mereka.
Skema kepemilikan cendana pun diubah.
Setelah itu ada perda yang terakhir, itu nomor 5 tahun 2012, itu seluruhnya kepemilikan masyarakat.
Pemerintah lantas membuat proyek penanaman kembali bibit cendana.
Namun banyak proyek.
Yang berakhir dengan kegagalan.
Tidak banyak yang kembali mau menanam cendana.
Mahfum, cendana baru bisa dipanen setidaknya di usia 30 sampai 40 tahun.
Dari sedikit yang mau menanam cendana, ada nama Ronili, warga Soe Kabupaten Timor Tengah Selatan atau TTS.
Sejak 35 tahun lalu, pria yang membuka bengkel mobil itu memberanikan diri menanam 1.800-an bibit cendana.
Belum sekalipun ia memanen pohonnya.
Yang ia tahu hanya tanam, mati, dan tanam lagi.
Saya nanamnya hampir 2000-an, 1800-an.
Begitu nanam, tapi dia mati terus.
Sering suka mati.
Musim kemarau atau ada ternak yang masuk ke dalam, pasti keinjak, pasti mati.
Roni mengizinkan saya memasuki kebun cendana miliknya.
Saya diantar anak Roni bernama Tommy Lee.
Tak disangka, apa yang paling ditakutkan.
Pohon cendananya dicuri.
Semakin dalam masuk ke kebun, semakin banyak cendana yang dicuri.
Ini di apa ya? Di potong pakai.
Bawah batang sama daun.
Terus yang ini kering kan tinggal datang ambil lagi.
Kalau segini kira-kira usia berapa ini?
Sekitar 10 tahunan.
Tahun ya.
Tak mudah mendapatkan souvenir berbahan baku kayu cendana.
Seorang penjual souvenir dan kolektor cendana, Jemmy Kasemetan, mengenang masa jayanya dulu.
Jemmy bahkan pernah mempekerjakan pengukir asal Jepara, Jawa Tengah.
Sebelum tahun 2000.
Kayu dulu juga masih mudah dapatnya.
Tapi sekarang kayu yang betul, kayu teras.
tidak ada cendana
Ini ada cendana. Koleksi ini ya.
Jemmy lantas menunjukkan potongan kayu cendana koleksinya.
Ia mengklaim usia kayu itu mendekati ratusan tahun.
Di luar sana, tak ada lagi pohon cendana setua itu.
Tak mudah kembali menghidupkan cendana.
Masyarakat kehilangan ikatan emosional dengan pohon yang dulunya sangat mereka hormati itu.
Setelah 3 dekade dihantui bayang-bayang penjara.
Saya pikir ya secara antropologis sebenarnya perlu ada pertobatan.
Pertobatan dari pihak pemerintah terlebih.
Untuk minta maaf terhadap tindakan-tindakan yang dulu.
Karena itu masih menyakiti hati masyarakat.
Jalur rempah awalnya merupakan rangkaian keterhubungan dari pulau satu ke pulau yang lain di Nusantara.
Hubungan antar pulau ini terjadi bahkan jauh sebelum kedatangan bangsa Eropa.
Ada salah satu rute penting dalam rangkaian jalur rempah yang sayang jarang disebut dalam jejak jalur perdagangan kuno ini.
Yakni rute Kupang yang menjadi tempat transit sebelum rempah-rempah dari timur dibawa ke salah satu pelabuhan sekaligus bandar besar, yakni Surabaya.
Saya melintasi rute ini pada Juni hingga Juli lalu bersama.
Pelayaran Muhibah Budaya Jalur Rempah, besutan Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi.
Saya bergabung bersama Laskar Rempah yang berasal dari berbagai daerah di Indonesia.
Berada di pelayaran ini bersama KRI Dewa Ruci, seperti membawa saya ke lorong waktu di masa ketika para pelaut handal di masa lampau.
Melewati rute ini dengan membawa komoditas paling.

kau bisa lihat ini adalah jalur rempah yang paling dicari di dunia
Rempah-rempah.
KRI Dewa Ruci dipilih karena memiliki kemiripan dengan kapal layar tiang tinggi di masa lampau yang melintasi jalur rempah.
Kapal latih ini berusia hampir 70 tahun.
Semacam napak tilas, merangkai kembali hubungan budaya antar pulau dan daerah.
Sebelum berlayar dari Kupang ke Surabaya.
KRI Dewa Ruci bersama ratusan laskar rempah berlayar mulai dari Surabaya.
Makassar, Bau Bau, Buton, Ternate, Tidore.
Sampai Kepulauan Banda dan Kupang sebelum kembali ke Surabaya.
Pelayaran ini berlangsung selama satu bulan.
Melewati gelombang hingga menerjang badai.
Demi merekonstruksi kembali jalur pelayaran masyur ini.
Jadi masing-masing kita dianugerahi kekayaan yang beraneka ragam juga.
Jadi ada daerah yang menghasilkan misalnya pala atau cengkeh.
Tetapi ada juga daerah-daerah lain yang menghasilkan misalnya bahan pangan.
Pertukaran sudah terjadi ratusan tahun sebelum kedatangan bangsa Eropa.
Dari penelitian yang dilakukan Gregorius Neonbasu.
Jalur rempah tak hanya mengarah ke barat atau utara.
Tetapi juga ke arah timur, tepatnya daerah Pasifik.
Cendana menjadi simbol perdagangan, keterhubungan budaya, serta persahabatan.
Jadi sebelum Indonesia merdeka itu Nusantara.
Saya ketika tahun 2016, 2015 keliling negara-negara di Pasifik.
Vanuatu, Fiji, Tonga dengan Solomon Island.
Mereka di sana juga cerita tentang.
Cendana yang datang dari Nusantara.
Perdagangan di jalur rempah awalnya bersifat bebas.
Para pedagang dan perantara dari India, Tiongkok, dan Arab.
Bebas bertransaksi dengan para penghasil rempah di Nusantara.
Namun pelayaran semakin maju dan bangsa Eropa menemukan jalur pelayaran ke Nusantara.
Mereka akhirnya memilih datang langsung ke Nusantara.
Jejak penjajah pertama yang datang ke Nusantara adalah bangsa Portugis pada 1500.
Yang lantas menguasai Malaka dan memonopoli perdagangan di sana.
Kemudian disusul kapal Belanda bersandar di Pelabuhan Banten pada 1500.
Para pedagang Belanda kemudian membentuk perusahaan bernama VOC.
Yang menguasai jalur rempah di wilayah timur Nusantara.
Mereka memonopoli perdagangan dengan kekuatan militer.
Setelah itu, lahirlah kolonialisme.
Sebenarnya periode ini berlangsung singkat.
Dibandingkan dengan usia jalur rempah.
Yang dimulai sekitar 3.000 tahun silam.
Memiliki daya rusak yang sangat kuat dan berlangsung lama.
Pada saat itu terjadi perkembangan perkebunan-perkebunan di Indonesia.
Yang tadinya rempah-rempah tumbuh liar menjadi industri.
Dan pada saat yang bersamaan.
Masyarakat yang tadinya terlibat di dalam jalur rempah sebagai pedagang maupun pengumpul.
Akhirnya menjadi buruh.
Tak heran banyak yang mengidentikan jalur rempah dengan penjajahan.
Muhibah budaya ini berusaha merekonstruksi jejak jalur rempah kepada generasi muda.
Para laskar belajar dan merasakan bagaimana beratnya membentangkan layar tiang tinggi.
Seperti para leluhurnya.
Memberikan pengalaman kepada mereka dengan merasakan pelayaran layaknya para pelaut.
Keberanian juga diuji ketika satu persatu dari kami ditantang menaiki salah satu tiang layar utama KRI Dewa Ruci.
Ini menjadi pengalaman berlayar saya yang terlama.
Lebih dari itu, saya berkesempatan merasakan ekspedisi jalur rempah dari geladak kapal kita sendiri.
Menyaksikan dan belajar bagaimana para pelaut menaklukkan gelombang.
Menentukan titik koordinat, memastikan kita semua di jalur yang benar.
Jalur yang dilintasi para pelaut di masa lampau.
Salah satu yang penting dalam pelayaran ini adalah navigasi bintang.
Cara menentukan arah dengan membaca rasi bintang inilah yang dilakukan para pelaut di jalur rempah untuk sampai ke tujuan mereka.

Kala itu, rute jalur rempah sangat berbahaya.

Titik terdapat pulau-pulau kecil yang ditinggali kelompok bajak laut.
pulau kangean di perairan pulau madura salah satunya
Pulau Kangean di perairan Pulau Madura salah satunya.
Di lokasi lain, Belanda bahkan sampai membuat benteng untuk menjaga kapal-kapal yang melintas.
Cantik jelita. Inilah Prabu Duryudana yang sombong, pongah.
Tak terasa, 5 hari kami berada di atas kapal ini. Ini.
Malam terakhir di atas kapal.
Para laskar menampilkan teater.
Dengan cerita Dewa Ruci mencari pohon kehidupan.
Semua menutup malam dengan ceria.
Semua merayakan kembali jalur rempah ini.
Esok hari, tepatnya 1 Juli 2020.
KRI Dewa Ruci kembali berlabuh di Surabaya.
Ini tempat saya beristirahat.
Memang sempit ukurannya.
Namun apa pun yang ada di KRI Dewa Ruci.
Selalu nyaman untuk dinikmati.
Dewa Ruci kembali setelah berlayar sejauh lebih dari 3.000 nautical mil.
Mengantar kami dari pulau satu ke pulau yang lain.
di wilayah timur Nusantara.
Merayakan kembali jalur rempah sebagai warisan leluhur.
Namun terusan jalur ini menanti untuk dijelajahi.
Di wilayah barat meliputi Jawa, Sumatera, dan Kalimantan.
Yang mencerabut akar ingatan warga yang dipelihara secara turun temurun.
Jadi harus melakukan pelibatan warga dan tidak hanya menjadi penonton.
Dia juga harus terlibat di dalam proses.
Karena kalau kita tahu sejarah itu kan tahu kita itu siapa, leluhur kita siapa.
Terus ke depan tuh kehidupan kita kayak gimana, itu bisa tahu seperti itu.
Kadang-kadang Oma belajar sejarahnya lewat buku.
Oke, jadi karena belajar sejarahnya lewat buku, terus kemudian sekarang Kita buktikan, beneran nggak sih ada yang di buku gitu ya? Kita buktikan.
Dengan partisipasi publik, sejarah kawasan bisa terus digali dan dijaga.
Tak heran, warga dengan tangan terbuka mengizinkan kami mengeksplorasi tempat ini.
Termasuk rumah mereka yang menjadi bagian dari sejarah.
Di tengah trip kami dijamu oleh salah satu.
Keluarga keturunan Arab di Kampung Margi.
Merasakan minuman khas yang masih mereka pertahankan.
Yaitu kopi dicampur dengan rempah.
Kopi dan rempah ini merupakan hasil dari perpaduan budaya.
Dan juga jalur rempah yang sudah eksis sejak ratusan tahun yang lalu.
Bukan hanya kopi, begitu kita masuk, aroma dupa dan kemenyan.
Yang juga salah satu komoditas dari jalur rempah.
Juga masih tercium di rumah ini dan terus dilestarikan.
Dagang terang.
Kapal. Kapalnya masuk ke Bapak ya?
Ada salah satu keluarga saudagar rempah-rempah asal Sulawesi yang masyhur di kawasan ini.
Kelak, anak turun Sagipodin bernama Hasan Gipo.
Menjadi ketua pengurus besar Nahdlatul Ulama atau NU.
Dan Kiai Haji Mas Mansur yang menjadi pahlawan revolusi.
Sekaligus tokoh sentral Muhammadiyah.
Dua ormas terbesar di tanah air.
Karena berdagang itu berdagang rempah-rempah.
Mengambil rempah-rempahnya juga dari daerah sana, Sulawesi.
Kemudian unloadingnya di sini di Kalimas waktu itu.
Dan kemudian akhirnya disebarkan dari sini, kemudian disebarkan ke mana-mana.
Jalan di samping Pelabuhan Kalimas selama ini.
Menjadi bukti betapa besar pengaruh keluarga Sakipudin.
Bahkan jalan ini.
Dulunya dinamakan Jalan Gipo karena seluruh pergudangan milik keluarga ini.
Di area ini ada sebuah langgar atau musola milik keluarga Sagibudin.
Yang berhasil diselamatkan komunitas Begandring dari kehancuran.
Dengan partisipasi warga, sejarah langgar kembali dihidupkan.
Setelah nyaris dialihfungsikan menjadi gudang.
Rempah-rempah komoditas beliau sebagai.
Kayu manis.
Menurut Silvi, sejumlah kerabatnya juga masih setia berdagang rempah.
Meski tak sekolosal leluhurnya.
Tak sulit menemukan rempah-rempah di pasar Pabean.
Rempah-rempah kini tak sekadar pala, cengkeh, dan lada.
Di pasar yang dibangun pada 1849 itu.
Anda akan mudah mendapati beragam rempah-rempah. Toko ini dibuka insya Allah sekitar.

Ada kepabeanan, pergudangan, pasar, sampai permukiman.
Para pelaut dari India, Arab, Tiongkok sampai Eropa.
Begitu juga dari berbagai daerah di Nusantara.
Lambat laun memilih menetap.
Interaksi mereka melahirkan percampuran budaya.
Gaya arsitektur, kuliner, bahasa, sampai ekspresi keagamaan.
Semuanya masih eksis meski ratusan tahun berlalu.
Kuncar lantas mengajak saya ke komplek Masjid Ampel.
Tak jauh dari kawasan Kalimas.
Di salah satu gapura kunonya terdapat relief komoditas jalur rempah.
Nah, ini salah satu temuan kita.
Bukti arkeologi tertua di Surabaya.
Ini simbol rempah, cengkeh.
Jadi kalau kita melihat ada empat cengkeh dan daunnya.
Ini menunjukkan bahwa.
Di era ketika periode ini dibangun.
Kami memperkirakan abad ke-16 tahun 1500.
Pasca Sunan Ampel meninggal.
Era Wali Songo, relief tanaman digunakan untuk menggantikan relief manusia dan binatang.
Ini menjadi cara moderat penyebaran Islam kala itu.
Relief lain diukir berbentuk bunga lawang atau pekak.
Komoditas ini berasal dari Tiongkok.
Berabad lampau sudah terjadi pertukaran komoditas.
Antara pedagang lokal dengan Tiongkok.
Petualangan ini kami tutup dengan satu menu makanan khas Ampel.
Jejak jalur rempah ada dalam sepiring kuliner ini.
Satu bukti lagi bahwa jalur rempah bukan sekadar imajinasi.
Sungguh, dahaga saya tentang jejak jalur rempah terbayar lunas di kawasan ini.
Selain soal cita rasa ya, apa yang bisa diceritakan dalam sepiring gulai Mariam?
Ini menu yang nggak ditemukan di kota lain.

Kalau kemudian ada gulai kacang hijau dengan lontong.
Ini percampuran antara Madura, Jawa, dan India.
Ditambah lagi ini, orang kita menyebutnya roti Mariam.
Di Malaysia namanya roti canai, di Singapura namanya roti prata.
Saya sendiri sebenarnya lahir dan besar di kawasan Ampel.
Kakek buyut saya keturunan India.
Dan ibu saya peranakan Tionghoa generasi.
Pernikahan antar etnis bukan hal aneh di kawasan ini.
Perjalanan ini mulai dari Kupang, pelayaran, sampai tempat asal saya.
Membawa saya pada pemahaman bahwa sejarah tak akan pernah putus.
Semua meneruskan jejak, menorehkan sejarah dengan ingatan dan caranya masing-masing.
Kita jadi warisan dunia.
Lihat dari jauh rasa sayang sayange.
Lihat dari jauh rasa sayang sayange.
lihat dari jauh rasa sayang sayang